Ngantri dong, Bang. Ih, aneh senior di sini jadi aneh yang duluan masuk ya.
Gimana sih, kan abangnya sendiri yang nyuruh. Budayakan antri.
Moncer, moncer. Ana yakin berandal-berandal itu akan berpikir ulang untuk menetap di pesantren.
Ana tidak rela.
Kalau pesantren An-Nur yang suci ini.
Berubah menjadi brutal.
Ana tidak rela kalau pesantren An-Nur berubah menjadi tidak disiplin.
Betul banget tuh, Bang Ustadz.

Ana mempunyai penggemar.
Jangan diminum dulu.
Siapa tahu iko jebakan dari Uda Gulung dan teman-temannya. Bisa jadi. Bisa.
Memang cuma ana yang pantas menjadi pemimpin di pesantren An-Nur.
Minumannya kayak seger banget tuh.
Nikmat mana lagi yang kau dustakan, Gabuk?
Aduh, seger banget ini mah.
Aduh, mukanya mulus banget nih.
Ih, aneh senior di sini jadi aneh yang duluan masuk ya.
Gimana sih, kan abangnya sendiri yang nyuruh.
Lega banget dah.
Emang paling nyaman di mari.
Berantakan begini napi?
Mari dulu, mari, mari, mari, mari.
Eh, lu berhenti dulu.
Mari itu taruh dulu.
Udah mari, udah mari.
Lu cari kampleng sama katro.
Bilang dipanggil mak ya.
Ya Allah, baru tinggal berapa hari aja.
Apa kenapa jadi begini sih?
Katro kampleng bukan diberesin.
Lama banget sih.
Oh, leganya perut aneh.
Aduh, aduh, dari tadi.
Udah mulus lagi nih.
Ini beneran si Pengki.
Ini benar-benar kurang asem nih.
Ane laporin ke Umi nanti.
Anak gue baru beberapa hari yang lalu.
tinggal di tempat ini
Lu gak bisa ngerjain amanat dari Apoy?
Mak, kan gak ada jamaahnya, Mak.
Pleng.
Sudah deket, Mak.
Kalau lu nggak bersihin tempat ini.
Dia aja yang kiamat.
Ya, siap, siap. Bang Apoy, Bang.
Pak, Bang Tobi.
Lu ya manggil-manggil apa? Ini bang.
Mintain tolong sama Bang Kandar.
Abang-abang.
Ubi. Kita semua? Iya.
Tahu juga, Bang.
Pak kenapa? Sakit?
Ya, nggak usah. Tadi udah minum, udah minum.
Tenang, tenang, aman.
Ya udah, saya pergi dulu ya, Bang.
Kenapa ya?
Umi makin manggil ada apa ya?
Apa ya bocah?
Umi mendengar ada kegaduhan di asrama putra.
tidak ada kegaduhan
Anu, Bang Faangnya ada?
Om Faangnya lagi dipanggil sama Umi Aida.
Oh, ya udah.
Tapi Bang Faang baik-baik aja kan ya?
Tadi sih dia kelihatannya flu.
Gimana kalau kita jenguk Bang Faang sekarang?
Sekalian kita nginep di sana aja, Bang.
Udah, siapin tas kalian, bawa baju-baju sekalian.
Oke, oke, oke.
Dengan nama Allah.
Yang Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Dengan seumpama kamu disiksanya.
Sesungguhnya itulah lebih baik bagi orang-orang yang sabar.